Upaya Kota Semarang merubah diri membuahkan hasil.
Langkah bersih-bersih lingkungan yang dilakukan pemerintah dan masyarakat.
Membawa Kota Semarang baru-baru ini.
Meraih predikat sebagai kota wisata terbersih di Asia Tenggara.
Penghargaan tersebut diumumkan pada forum tahunan.
Yang melibatkan industri pariwisata dari 10 negara ASEAN.
Yaitu ASEAN Tourism Forum 2020 di Brunei Darussalam 16 Januari lalu.
Kota Semarang dinyatakan memenuhi kriteria Clean Tourist City Standard.
Penilaian dilakukan dari beberapa aspek.
Mulai dari manajemen lingkungan,
Penyediaan ruang hijau.
Hingga pengolahan limbah.
Kota lain yang juga mendapatkan predikat kota wisata terbersih di Asia Tenggara.
Adalah Vung Tau City.
Dan Hue City yang ada di Vietnam.
Kita berupaya menciptakan hal-hal yang semakin hari semakin baik.
Komitmen dari masyarakat, kesadaran kami harapkan.
Karena dengan menjadi sebuah kota bersih,
Tidak hanya persoalan pariwisata saja.
Tapi kesehatannya akan jauh lebih baik.
Kemudian juga hal-hal yang menunjang perekonomian jadi semakin baik.
Karena orang tertarik datang ke sini.
Kemudian juga persoalan banjir karena sumbatan drainase juga akan jauh berkurang.
Jadi bersih itu wajib hukumnya.
Bagi warga Kota Semarang,
Penghargaan kota wisata terbersih se-Asia Tenggara ini.
Akan membuahkan tanggung jawab yang besar.
Terlebih predikat tersebut diberikan untuk waktu 2 tahun.
Yakni hingga tahun 2022.
Padahal kesadaran untuk disiplin menjaga lingkungan tetap bersih.
Diakui warga belum berjalan maksimal.
Kekurangannya dari Semarang itu.
Kita harus meningkatkan kesadaran masyarakat ya.
Akan kebersihannya lagi.
Mencapai predikat sebagai kota terbersih se-Asia Tenggara.
Di tahun-tahun berikutnya lagi.
Salah satu perubahan wajah kota Semarang yang menonjol.
Adalah revitalisasi kota lama.
Yang kini menjadi ikon baru pariwisata.
Dan dijuluki sebagai Little Netherlands.
Ini menandai upaya perubahan citra Kota Semarang.
Dari kota jasa menjadi kota pariwisata.
Damar Sinuko, Semarang.